Ombak setinggi 2 meter di perairan utara Desa Pabean,
Kabupaten Tuban, Jawa Timur.
Menerjang perahu nelayan yang hendak menepi usai melaut.
Perahu kayu berisi ikan hasil tangkapan ini pun terbalik sebelum mencapai daratan.
Dua nelayan di kapal tersebut sempat terjebak di air.
Namun berhasil diselamatkan nelayan lain yang bersiaga di pantai.
Sementara perahu yang dikemudikan rusak parah.
Terutama bagian mesin yang kemasukan air.
Karena terlalu besar gelombangnya, gelombang lautnya.
Itu waktu berangkat atau pulangnya?
Berapa orang, Mas, yang di atas perahu?
Itu terbalik atau gimana?
Ombaknya memang besar gitu.
Sampai berapa meter, Mas, ini?
Ya, 2 meteran lah.
Cuaca buruk dan gelombang laut tinggi seperti ini.
Sudah 3 hari melanda perairan utara Kabupaten Tuban.
Besarnya ombak membuat nelayan berhenti melaut untuk sementara waktu.
Sementara di pantai kawasan wisata Pulau Kodok Tegal, Jawa Tengah.
Sebuah warung rusak tertabrak kapal tongkang.
Kapal ini hanyut diduga karena jangkar tongkang terlepas.
Sehingga terdorong angin hingga ke tepi pantai.
Sesaat setelah hujan berhenti.
Tiba-tiba angin bertiup cukup kencang.
Serta gelombang laut menjadi tinggi.
Saya buka 9.30 itu mau buka.
Kok kamu lari ke pinggir?
Lihat-lihat.

Di sini. Kita harus segera.
Membangun tanggul batu ya, pemecah gelombang.
Sehingga yang pertama ketika ada gelombang.
Ini tidak membahayakan orang yang di pinggir pantai.
Atau wisatawan yang ada di pinggir pantai.
Yang kedua, ketika ada kapal seperti ini kongkang,
Ini terjadi arus gelombang yang sangat besar ya.
Seperti hari ini gelombangnya nyampe 4 meter.
Ini tidak nyampe di bibir pantai.
Saat ini kapal tongkang masih berada di lokasi kejadian.
Menunggu ditarik pemiliknya.
Tim Liputan CNN Indonesia.